Kandungnya. Masih mau nyalahin gua lo. Ya Allah, alhamdulillah Bu Murti udah sadar. Mama, kau bagai bintang. Tapi nggak tahu gimana caranya untuk cari ginjal untuk Bagus.
Kesayangan. Coba kamu rasain. Coba kamu lihat siapa yang datang.
Mudah-mudahan aja kondisi Murti hari ini ada kemajuan.
Kenapa sih, Om? Sakit apa?
Percuma buang-buang waktu di sini.
Om, kita pergi aja ya, Om.
Tunggu, tunggu, tunggu, jangan, jangan.
enggak pak semuanya kan ini yang bu murti lagi hanfal jadi bapak jangan kemana mana ya pak tolong ya pak ya
Kok lama banget.
Katanya bentar doang.
Kok nggak balik-balik?
Aku nggak mau sendiri.
Aku gak mau sendirian.
Boni gak mau ke sana ah.
Takutnya ketularan sakit.
Kalau sakit kan disuntik.
Pintu keluarnya lewat mana ya?
Sana aja ah.
Maafin aku, Kak Selly.
Aku gak kuat.
Masih sakit kok udah turun dari tempat tidur.
Balik lagi ya.
Aku.
Papa.
Aku mau.
Anak aku.
Ini adik kamu.
Itu kakak aku.
Pak.

bukan hasta
terserah dia nanti

sambil mabuk begini eh

Kata dokter Faris, tadi kondisinya ngedrop. Apa benar, Sus?
Iya benar Pak, tapi tadi sudah ditangani kok oleh dokter.
Murti jadi sakitnya tambah parah.
Mau lo apa sih? Ini mau gue.
Gue datang ke sini mau ngecek keadaan Murti.
Karena gue tahu dari adek lo.
Mau gue fotoin? Mau gue kirim ke adek lo.
Bujuk adik lu biar dibawa Poppy ke sini jenguk ibu kandungnya.
pasti main yang lain gue
Ya Allah, alhamdulillah Bu Murti udah sadar.
kalo aaa david sudah pintu
kita terhadap salju
Ya Allah, alhamdulillah Bu Murti udah sadar.
Aku mau sama Kak Loli. Kak Loli.
Tapi dia bukan kakak kamu, Bagus.
Tadi dia bilang sendiri.
Itu kakak aku. Kasih sayangmu.
Itu Kak Loli.